Saya Arya dari PSC, saya tenaga kesehatan dari PSC Kabupaten Nganjuk.
Di sini saya terkonfirmasi COVID.
Inilah video yang merekam ketika Arya Kesuma Aji, seorang tenaga kesehatan di Dinas Kesehatan Kabupaten Ngawi, Jawa Timur,
Mengemasi barang pribadinya pada Sabtu sore.
Arya mengaku diminta sejumlah warga Desa Gandong, Kecamatan Beringin, Ngawi,
Untuk pergi dari rumah kosong milik orang tuanya.
Yang ia jadikan lokasi isolasi mandiri akibat terpapar COVID-19.
Menurut Arya, warga tidak mengizinkannya melakukan isolasi mandiri di desa ini karena tidak memiliki KTP setempat.
Warga mengancam akan mengeluarkan paksa barang milik Arya dari dalam rumah jika tidak segera pergi.
Setelah menghubungi rekannya di Dinas Kesehatan Ngawi, Arya akhirnya dijemput mobil ambulans.
Dan dibawa ke rumah sakit lapangan Agrotechnopark Ngrambe untuk menjalani perawatan.
Jadi kami siap-siap ini.
Siap-siap diusir karena katanya tidak domisili sini.
Terus ya sedih sih.
Curahan hati Arya dalam video ini menjadi viral di media sosial.
Waktu itu isolasi mandiri dan itu sudah melapor ke Puskesmas Beringin.
Puskesmas Beringin menindaklanjuti ke Desa Gandung.
Waktu itu terus sekitar jam 3 lebih seperempat.
Anak saya Arya telepon ke saya bahwa dia diancam.
Namun Kepala Desa Gandong, Kuswanto memantah ada warga yang mengusir Arya dengan alasan tidak memiliki KTP setempat.
Tapi kalau masyarakat mengancam mengintimidasi, kita klarifikasi di lapangan itu tidak ada.
Mungkin itu yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Intinya kami tidak.
Ingin ada miskomunikasi.
apa yang kamu lakukan
Ngapain lu? Eh, lu keluar-keluar ngapain lu foto? Keluar, keluar.
Peristiwa serupa juga terekam di ibu kota.
Seorang wanita dan keluarganya yang sedang menjalani isolasi mandiri di Cilincing, Jakarta Utara mendapatkan intimidasi dari tetangganya.
Lu keluar-keluar ngapain lu foto? Keluar, keluar.
Apaan? Ngapain keluar? Orang.
apa yang kamu lakukan
orang tidak ada obat
Ini solasi, lihat. Apanya?
Apanya? Gak ada obat di sini.
Mau keluar itu ke puskesmas.
Yeay.
Wanita ini kemudian menjelaskan tidak lagi memiliki obat di rumah dan akan pergi ke puskesmas untuk membeli obat.
Tahu malah.
Lu kan pada positif keluarga lu. Eh.
Gak ada obat di sini, mau gimana, Bang?
Video perdebatan ini menjadi viral di media sosial setelah dibagikan oleh akun Facebook Aji Sudarmaji pada Jumat kemarin.
Dikutip dari detik.com, polisi telah mendatangi lokasi kejadian.
Menurut Kapolsek Metro Cilincing, Kompol Slamet Riyadi, adu mulut terjadi karena kesalahpahaman.
Permasalahan ini sudah rampung.
Kapolsek menambahkan, wanita yang sedang menjalani isoman ini diketahui beberapa kali masih keluar dari rumah.
Warga merasa khawatir sekaligus mengingatkannya untuk tetap berada di rumah.
Polisi sudah mengambil langkah persuasif dan memberi bantuan kepada wanita tersebut dan tiga rumah lain yang sedang menjalani.

Beberapa waktu, kebutuhan warga yang menjalani isoman akan dipantau dan dibantu oleh kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.